Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Ribuan buruh Rabu siang berkumpul di sekitar Patung Kuda Jalan Medan Merdeka Barat.
Untuk menyuarakan penolakan kenaikan harga BBM.
Jika tuntutan tidak diperhatikan pemerintah,
Buruh mengancam akan melakukan mogok kerja skala nasional pada bulan Desember mendatang.
Buruh dari Jawa Barat, DKI, Jakarta, Banten, Rabu siang berkumpul di kawasan Patung Arjuna Wiwaha.
Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Masa yang tiba menggunakan bus sebelumnya berkumpul di kawasan Irti Monas.
Dan melakukan long march menuju Istana Presiden.
Dalam aksinya massa menyuarakan 6 hal, yakni menolak kenaikan harga BBM,
Menolak Omnibus Law, menaikkan UMP atau UMK tahun 2023 sebesar 13%.
Tolak PHK besar-besaran di tengah ancaman resesi global, reformasi agraria.
Dan disahkan rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Ada 6 isu yang diangkat.
Pada aksi kali ini, yang bukan aksi yang terakhir.
Tapi akan berlanjut sampai dengan Desember 2000.